Selamat siang, untuk mengantisipasi penyebaran virus corona,
Istana Kepresidenan Jakarta juga memberlakukan cek suhu tubuh.
Bagi setiap orang yang datang ke Istana Kepresidenan Jakarta.
Pemberlakuan cek suhu tubuh ini mulai berlaku pada Selasa hari ini.
Tampak sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Maju dilakukan pemeriksaan suhu tubuh.
Saat hendak memasuki pintu masuk kompleks istana.
Titik pengecekan suhu tubuh disebar di sejumlah titik.
Yakni di gerbang utama masuk Kementerian Sekretariat Negara.
Lalu di pintu masuk transisi dari Sekretariat Negara menuju Kompleks Istana.
Atau biasa disebut pintu kaca.
Pintu masuk dari sisi Jalan Veteran 3, lalu gerbang pemeriksaan dalam menuju Istana Negara.
Deputi Bidang Protokol Pers Media dan Sekretariat Presiden.
Bey Machmudin mengatakan cek suhu tubuh berlaku bagi siapa pun yang akan masuk ke dalam istana.
Termasuk para menteri, pejabat pemerintahan, tamu negara, dan wartawan.
Jika suhu tubuh mencapai 37,5 derajat Celcius,
Maka pihak istana akan mengarahkan untuk dicek di klinik istana.
Dan tidak diperbolehkan masuk ke dalam lingkungan Istana Presiden.
Cek suhu tubuh ini akan diberlakukan selama 2 minggu ke depan.
Sejak kemarin diputuskan oleh Kepala Staf Presiden.
Juga dan Paspampres dan juga Sekretaris Militer bahwa mulai hari
Hari ini dilakukan pencegahan penyebaran virus corona di istana.
Yaitu dengan menggunakan pengukur suhu tubuh.
Jadi mulai hari ini, sebelumnya sudah diberikan tapi hanya sebatas himbauan.
Tapi sekarang secara fisik dilakukan pengukuran setiap tamu yang akan datang ke istana.
Nah itu seandainya.
Mereka diminta untuk kembali, jadi tidak perlu masuk ke dalam istana.
Presiden kan memang sudah ada dokter pribadi ya.
Memang beliau juga diperiksakan, sudah ada tim dokter kepresidenan.
Jadi memang beliau memang ada jadwal rutin.